Wakil Presiden Jusuf Kalla merespon adanya kritik pihak oposisi kepada pemerintah yang menyelenggarakan
Sebelumnya, Wakil Ketua Majelis Syuro PKS Hidayat Nur Wahid mengkritik anggaran sebesar 855 miliar rupiah itu.
Berbanding terbalik dengan janji pemerintah untuk memberikan santunan pada korban gempa Lombok.
Kalla menilai tidak ada yang perlu diperpanjang dari pro kontra tersebut.
Menurut Kalla, dalam masa kampanye seperti ini semua dianggap salah.
Kalla mengatakan dana penyelenggaraan meeting yang berlangsung di Bali pada 8 hingga 14 Oktober 2018.
Itu lebih banyak digunakan untuk perbaikan infrastruktur di Pulau Dewata.
Kalla memastikan penyelenggaraan annual meeting IMF tidak mengganggu proses rehabilitasi bencana di Lombok atau NTB.
Dibanding dengan makna atau manfaat penyelenggaraan itu jauh lebih besar dibanding biaya dikeluarkan.
Itu ya kalau namanya masa kampanye apa saja salah. Itu kan.
Dua-duanya jalan. Berkali-kali ini pertanyaan klasik juga ini minggu ini. Tiap kali tanya begitu.
Tapi begini, biaya itu yang dianggarkan kan kurang lebih 800 ya.
Infrastruktur yang jalannya underpass, perbaikan bandara.
Koalisi Prabowo Sandiaga Uno mengkritik pertemuan tahunan International Monetary Fund (IMF) dan World Bank yang digelar di Nusa Dua, Bali.
Mereka menilai biaya acara tersebut terlalu mahal dan tidak mendatangkan keuntungan.
Sebaliknya, pemerintah menyatakan agenda tersebut justru membuat citra positif Indonesia di mata dunia.
Koalisi Indonesia Adil Makmur pengusung pasangan Prabowo Sandiaga Uno.
Meminta pemerintah mengurangi biaya penyelenggaraan pertemuan tahunan IMF World Bank yang digelar di Bali pada 8 hingga 14 Oktober.
Anggaran acara itu dinilai boros dan berbanding terbalik dengan kondisi negara yang sedang dilanda bencana.
Selain itu, koalisi yang terdiri atas empat partai politik ini memastikan mereka tidak akan mengirim delegasi pada pertemuan ini.
Mantan Menteri Perekonomian Rizal Ramli mengatakan.
Merujuk kepada nyata ya, indikasi yang ada sekarang ini. Acara ini telah mengambil porsi anggaran yang banyak untuk penyediaan tempat hingga konsumsi.
Sedih sekali kok dalam suasana keprihatinan, bencana di Donggala, di Palu, di Lombok, kok semangat jor-jorannya ini nggak berhenti.
Semangat kemewahannya ini luar biasa.
Sementara itu, Koordinator Juru Bicara Prabowo Sandi, Dahnil Anzar Simanjuntak.
Pertemuan tersebut perlu dipertanyakan karena tidak mempunyai efek bagi penguatan rupiah.
Bagi Koalisi Adil dan Makmur, pertemuan ini perlu dipertanyakan terkait dengan kontribusinya terhadap nilai tukar rupiah.
Karena fakta yang terjadi adalah
Kurs rupiah pada hari ini itu tidak mengalami penguatan.
Justru mengalami pelemahan.
Presiden Joko Widodo akhirnya menjawab kritik terkait pemborosan anggaran untuk pertemuan tersebut.
Jokowi menyebutkan pertemuan ini justru dapat membuat citra positif Indonesia di mata dunia.
Dan akan memperkuat promosi wisata Indonesia.
Anggaran itu dipakai untuk memperluas apron di Bandara Bali.
Dipakai untuk membuat terowongan.
Artinya itu juga nantinya setelah ini juga akan kita gunakan terus.
Ya, kita harapkan ini justru akan memperkuat promosi kita untuk Bali.
Promosi kita untuk tempat-tempat wisata yang ada di Indonesia.
Sama kok ini seperti pertemuan-pertemuan besar yang lain.
Jadi rebutan semua.
Negara.
ya ada di negara
Indonesia menjadi negara keempat di Asia yang menjadi tuan rumah pertemuan IMF World Bank.
Sebelumnya, pertemuan ini pernah berlangsung di Filipina pada 1970.
thailand pada seribu sembilan ratus sembilan puluh satu
1991 dan Singapura pada 2006.
Indonesia berhasil mengalahkan kandidat negara lain, yaitu Mesir dan Senegal.
Pertemuan IMF World Bank di Bali mendapat kritikan dari kubu oposisi yang menilai biaya penyelenggaraan.
pertemuan tersebut terlalu mewah
pertemuan tersebut terlalu mewah dan tidak memberikan keuntungan bagi indonesia
Sebaliknya pemerintah dan tim koalisi Jokowi Maruf menampik tudingan itu dan menegaskan
Ada banyak manfaat yang didapat dengan menjadi tuan rumah IMF World Bank.
Mengapa posisi menilai pertemuan IMF World Bank hanya foya-foya semata?
Dan benarkah klaim pemerintah tentang keuntungan dengan menjadi tuan rumah?
Terutama dalam sektor ekonomi.
Atau mungkin jadi bisa membantu untuk meningkatkan kembali.
Menguatkan kembali nilai tukar rupiah di dolar Amerika Serikat.
Kita akan ulas malam hari ini.
Sudah bersama dengan tiga narasumber. Sebelah kiri saya langsung sudah ada Bang Ramson Siagian.
Anggota BPN Prabowo Sandi.
bang ramson selamat malam
Selamat malam, Mas Reinhardt.
Pemirsa.
Di tengah sudah ada Pak Wijanto Samirin, staf sus Wapres.
Pak Wija, selamat malam.
Dan sebelah Pak Wija nanti yang akan membedah ini semuanya.
Mbak Eni Hartarti, Mbak Eni Sri Hartarti, Direktur Eksekutif INDEF.
Mbak Eni, selamat malam.
selamat malam pak enhat
Oke, saya ingin langsung ke Bang Ramson terlebih dahulu deh untuk membahas ini.
Tadi kita sudah lihat ya, ada pernyataan Pak Jokowi juga yang menjelaskan.
Menjawab bagaimana sebenarnya kritikan yang masuk mengenai pertemuan IMF World Bank di Bali.
Tapi beberapa hari yang lalu kita tahu juga bahwa tim Pak Prabowo Sandi mengumpulkan tim ekonominya.
Tim ekonom-ekonomnya, dan mengatakan bahwa World Bank ini, IMF World Bank pertemuan ini.
Hanya terlalu berlebihan kira-kira begitu, Bang Ramson.
Apa sih sebenarnya yang kurang tepat dari pertemuan ini menurut teman teman dari BPN?
Kalau soal terminologi foya-foya itu relatif ya.
Tapi yang jelas bahwa Presiden Jokowi mengatakan seakan akan biayanya kecil.
Padahal 800 miliar yang dari APBN.
Ini ada bukti. Jadi saya bukan hanya ini ya, saya nggak suka hoax.
Belum lagi dilibatkan juga kita dapat info kalau itu perlu klarifikasi.
Yang ikut berkontribusi.
Jadi biayanya kan cukup besar.
Terus kalau kita lihat dari ini materi yang dibahas juga tidak terlalu signifikan.
Terus yang ketiga, bahwa sumber pembiayaan untuk defisit kita itu dari utang luar negeri.
Baik dari IMF maupun dari antar negara itu kecil.
Yang sekarang yang komposisi terbesar adalah dari market.
Kenapa harus habis-habisan dengan anggaran hampir 1 triliun untuk menyelenggarakan itu?
Oke, ini acara tidak signifikan.
Menurut Bang Ramson apanya yang
Dilihat aja isinya ini.
Ini kan hanya sejenis seminar aja.
Artinya ada nggak keputusan keputusan strategis yang akan bisa meningkatkan utang luar negeri kepada Indonesia?
Karena kita untuk menutupi defisit, untuk membayar utang.
Membayar utang yang kan kadang-kadang diangsur itu utang, ya kan?
Makanya ada kalau ada SUN atau SBN itu yang gross ada yang net.
Gross itu termasuk yang membayar utang.
Jadi net itu yang menutupi defisit.
jadi kalau sekarang kan dibuat utang rp empat ratus delapan puluh delapan

Tapi sekitar 370 miliar, triliun, sorry.
Triliun untuk menutupi defisit.
Ini maksud saya bahwa komposisi untuk dapat utang dari luar negeri.
Artinya utang luar negeri yang langsung dengan IMF atau Bank Dunia itu kecil.
Ngapain habis-habisan anggaran untuk itu?
Oke, jadi menurut Anda substansinya juga tidak ada hal yang begitu penting.
Sehingga dengan biaya yang demikian terlalu mahal begitu.
tidak seimbang dengan kos
Tidak seimbang dengan cost yang dikeluarkan.
Seperti tadi ini kita defisit 314 triliun.
Ini kita harus mengeluarkan surat utang negara 458 triliun.
Karena sebagian untuk menutupi utang yang lama.
Tapi itu dari utang luar negeri itu kalau kita lihat itu pembiayaannya itu negatif.
Artinya negatif, kita malah lagi yang membayar dari Sun itu untuk utang luar negeri.
Jadi tidak signifikan untuk menutupi defisit.
Padahal kita harus mempertaruhkan hampir 1 triliun untuk itu.
Jadi tidak ada dampak positif sama sekali begitu?
Soal dampak positif itu ya mungkin untuk nama aja.
Citra aja begitu.
Citra, ya ya Citra.
Memang ini dunia pencitraan kita sekarang di Indonesia luar biasa ini sekarang.
Tapi substansinya tidak.
Substansinya kurang lah.
Karena kita yang perlu ke market sekarang.
Karena kita ngutang dari market.
Pak Wija bisa menjawab itu.
Bagaimana? Ini hanya sekedar citra saja Indonesia bergengsi dan lain sebagainya.
Tapi substansi tadi Bang Ramson katakan.
Bahwa ini acaranya hanya konferensi-konferensi semata.
Tidak ada dampak positif dalam hal perekonomian bagi Indonesia.
Jadi annual meeting World Bank IMF itu selalu strategis ya.
Kalau kita ngikutin dari waktu ke waktu.
Dan nilai strategis itu sekarang berlipat.
Karena dunia sedang tidak pasti.
Sehingga media, kemudian dunia, investor global akan betul-betul memantau.
Apa yang terjadi di Bali nanti.
Ribu peserta hadir di sana.
Kalau berbicara masalah manfaat, banyak sekali.
Tergantung bagaimana kita mengkapitalisasi kesempatan ini.
Misalnya apa, Pak?
Misalnya begini, selain kita membahas beberapa hal strategik.
Tentang kebijakan moneter global, sistem moneter global, dan lain sebagainya.
Dalam pertemuan di Bali nanti itu juga ada ratusan side event.
Pertemuan-pertemuan yang melibatkan ratusan investor global.
Dengan pengusaha dari Indonesia.
Ada pertemuan think tank Asia global membahas tentang berbagai kebijakan.
Dan ini semua terjadi di Bali.
Jadi bisa kita bayangkan ini akan bisa mendatangkan manfaat luar biasa.
Dari sisi investasi yang masuk misalnya.
Belum lagi kalau kita berbicara masalah persepsi.
Sekarang ini ada begitu banyak persepsi yang salah tentang Indonesia.
Dan ini harus diluruskan.
Itu masih menganggap Indonesia itu sama dengan Turki dan Afrika Selatan.
Karena memang pada tahun 2013 kita mirip.
Sehingga ketika kita sudah berbeda parameter makro dan mikroekonominya.
Mereka masih menganggap kita mirip.
Sehingga kalau mereka menjual lira Turki, mereka juga akan menjual rupiah.
Itu pakem yang sekarang ini.
Dengan adanya sebagai tuan rumah ini, persepsi itu berubah kira-kira.
Akan break persepsi itu.
Karena itu sangat merugikan kita.
Kalau kita lihat pergerakan rupiah dan lira Turki, itu korelasinya hampir satu.
Padahal fakta di lapangan, parameter makro dan mikro kita sangat berbeda.
Belum lagi ketika kita menjadi tuan rumah.
Kita mempunyai kesempatan untuk menyisipkan agenda agenda global yang relevan bagi Indonesia.
Kita belajarlah dari Asian Games.
Kenapa kita bisa dapat banyak medali?
Karena kita punya agenda yang bisa disisipkan.
Dalam bentuk apa?
Cabang olahraga yang dipertandingkan.
Nah, dalam konteks annual meeting ini, kita bisa menyisipkan begitu banyak agenda.
Ini saya tunjukkan ini.
Ini minus dalam lingkaran ini 6,4 triliun.
Ini pemberian pinjaman.
Artinya ini yang utang seperti dari.

Sedangkan untuk menutup utang yang sudah ada nggak cukup dia.
Jadi nggak signifikan untuk membiayai yang defisit yang 314 triliun.
Oke, ini mungkin bisa dijawab oleh Pak Wija bagaimana menyikapi apa yang disampaikan oleh Bang Ramson.
Jadi memang begini, ada tren yang saya pikir positif di Indonesia.
Di mana tadinya kita sangat tergantung kepada World Bank, ADB terkait dengan pinjaman.
Tetapi sekarang pasar surat hutang kita baik global maupun domestik.
Itu sudah terbangun dengan cukup baik.
Sehingga kita tidak lagi terlalu tergantung kepada lembaga internasional.
Tapi kita tergantung kepada pasar.
Dan ini sesuatu yang positif.
Karena kita jadi bisa mendapatkan sesuatu sesuai dengan harapan kita.
Apakah itu tenor dan lain sebagainya.
Jadi ini sesuatu yang positif.
Kalau kita mau pinjaman dari World Bank, World Bank dengan senang hati memberikan pinjaman.
Tetapi ini strategi kita adalah sedikit mungkin pinjaman dalam mata uang US dollar.
Sebanyak mungkin pinjaman dalam mata uang rupiah.
Sehingga kita, ekonomi kita, fiskal kita tidak terlalu terekspos terhadap fluktuasi ekonomi global.
Tapi dengan biaya yang sedemikian rupa, itu berbanding lurus dengan tidak dengan apa yang akan didapatkan oleh Indonesia.
Tadi kan kalau Bang Ramson katakan jauh terlalu mahal gitu kira-kira.
Jadi begini, ada sesuatu yang menarik yang dilakukan oleh teman-teman LPEM UI.
Dia akan menganalisis.
Dampak langsung dan tidak langsung dari acara ini.
Nah, kita tunggu saja hasil studinya.
Tetapi indikasi awalnya diperkirakan multiplier efeknya sekitar 5 kali.
Jadi berapa yang di-spend oleh mereka yang hadir di Bali, itu dampak ekonominya kira-kira dikalikan 5.
Ini baru proforma.
Nanti harus dicek di lapangan.
Kemudian hasil penelitian dari UI itu akan kita lihat bersama.
Baik, kalau dari Mbak Eni melihatnya dampak langsung dan tidak langsungnya bagaimana?
Dari pertemuan ini kan kalau masing-masing kan tentu dengan perspektifnya sendiri ya.
Tapi mungkin Mbak Eni punya perspektif yang lain mengenai IMF World Bank meeting ini di Bali.
Yang satu bilang ini berlebihan, kira-kira begitu, tidak substansial.
Tapi pemerintah tentu mengklaim sebaliknya.
mbak eni menurut anda bagaimana
Sebenarnya kesimpulannya ya tinggal mempertemukan apa yang disampaikan oleh Pak Wija.
Itu dipertemukan dengan apa yang selalu dikritik oleh Pak Ramson.
Jadi yang dinyatakan bahwa manfaat atau kita menghitung dampak itu kan potensi.
Jadi secara hitung hitungan dalam ekonomi itu yang disebut potensi, itu yang disebut peluang, momentum atau misalnya apa namanya kesempatan.
Jadi kalau kita mengadakan ini akan bisa punya efek bla bla bla.
Nah, tetapi ini akan terjadi gitu kan.
Kalau pertanyaan pertanyaan yang disampaikan Pak Ramson tadi terjawab.
Materi yang akan dibahas misalnya.
Terus agenda agenda yang akan diinisiasi oleh tuan rumah.
Apakah cuma konferensi saja atau bagaimana kira-kira begitu ya?
Di antaranya itu secara garis besar ya, garis besar.
Nah, itu nanti yang akan mengkalkulasi apakah biaya yang kita keluarkan itu cukup efektif atau cukup mempunyai kemanfaatan dengan hasil yang akan kita peroleh. Nanti ya.
Karena ini kan annual meeting itu kan sudah terjadi beberapa.
Puluh kali di banyak negara.
Ada banyak negara yang ketika menyelenggarakan itu mempunyai kemanfaatan yang sangat besar.
Ada yang juga negara-negara yang ketika habis melakukan atau sebagai tuan rumah pelaksanaan ini juga ekonominya biasa-biasa aja juga berdampak.
Artinya tidak semuanya.
Nah, itu
mendapatkan keuntungan begitu ya pak eni
Jadi itu tergantung bagaimana kita memanfaatkan.
Dan bagaimana kita mengisi.
Mengisi pertemuan yang secara ini kan sebenarnya pertemuan yang sangat prestisius.
Bayangkan ada 189 negara.
Di Bali sekarang Menteri Keuangan dan Gubernur Bank Sentral dari 189 itu berkumpul.
Termasuk CEO CEO besar.
Konglomerat-konglomerat global juga ada di sana.
Artinya dari sisi kesempatan dan momentum, ini momentum yang sangat besar.
Tetapi kalau ini hanya sekedar tadi katakanlah berhenti.
Hanya Indonesia menampilkan Indonesia bisa menjadi tuan rumah yang berhasil menyelenggarakan event itu.
Dan Indonesia hanya misalnya menjamin bahwa event itu akan terselenggara secara aman, lancar dan sebagainya.
Akhirnya apa yang dikhawatirkan, apa yang dikritik oleh Pak Ramson itu akan menjadi kenyataan.
Oke, kalau yang Mbak Eni lihat ini arahnya kepada apakah ini dari apa namanya ya, rundownnya mungkin atau dari konteks acara-acaranya ini menguntungkan kah atau justru bisa berbahaya sebaliknya?
Nggak ada yang berbahaya menurut saya.
Atau tidak menguntungkan lah.

Jadi kalau kita lihat agenda besarnya.
Agenda besarnya kan secara garis besar.
kita sudah menghasilkan
Kita sudah memasukkan agenda mengenai kondisi yang menggelisahkan dunia selama ini.
Jadi apa ketidakpastian global.
Agenda itu sudah.
Jadi termasuk misalnya dampak dari ancaman perang dagang dan sebagainya.
Agenda yang kedua, bagaimana kita akan mensikapi dan membahas mengenai kebijakan normalisasi Amerika.

Ini kan yang berdampak langsung dengan kepentingan IMF.
Sebagai lembaga yang harusnya menstabilkan kondisi moneter internasional.
Dua hal ini yang paling krusial.
Nah, cuman nanti yang publik tanyakan adalah sejauh mana pembahasan ini dan Indonesia benar-benar bisa menginisiasi.
Sampai misalnya kalau kita berhasil menelurkan suatu konsensus.
Konsensus itu apakah berbentuk inisiatif atau protokol.
Biasanya kan di pertemuan internasional kan selalu gitu.
Kita membayangkan kalau Indonesia mampu misalnya menelurkan protokol Bali yang bisa menjawab dua isu krusial ini.
Ini Indonesia tidak hanya menjadi mempunyai nama besar.
Tapi ini akan benar-benar ya berdampak ekonomi yang jangka panjang.
Karena ini akan memberikan kepercayaan terhadap investor dan sebagainya.
Nah, nanti kita bahas.
Jadi yang gitu-gitu aja.
Jadi memang ada puluhan.
Sebenarnya ada puluhan.
Ini banyak nih.
Semua ini bisa dibaca oleh.
Nah, nanti kita akan bahas mungkin rundown mana atau misalnya konferensi mana yang kemudian kurang bermanfaat.
Atau nanti Pak Wija bisa menjelaskan juga mana yang kemudian bisa memberikan manfaat.
Bukan soal bermanfaatnya.
Tetapi untuk sekedar pengetahuan bermanfaat.
Tapi kepentingan strategis yang bisa dia applied bagi Indonesia ataupun untuk menambah utang itu saya belum lihat.
Oke, nanti kita akan bahas.
Karena tadi komposisi kita itu utang dari lembaga-lembaga keuangan seperti IMF, Bank Dunia dan juga bilateral sangat kecil.
Untuk menutupi membayar angsuran utang pun tidak cukup.
emang ini khusus utang
Saya bukti ada di sini semua.
Saya tidak pernah salah ngomong.
Saya ada bukti. Annual meeting ini tidak ada urusannya dengan utang memang.
Artinya ke mana lagi maksudnya annual meeting?
Oke, nanti kita bahas Bang Ramson, Mbak Eni dan juga Pak Wija.
Kita harus jeda terlebih dahulu.
pak ramzan bisa kembali sesaat lagi
Hanya pencitraan itu maksud saya.
Oke, kita masih membahas bagaimana IMF World Meeting dan juga IMF dan World Bank Meeting di Bali.
Dan di tengah ada sejumlah kritikan dari kubu oposisi.
Kita masih ulas malam hari ini tadi terhenti di Bang Ramson yang mungkin ingin menjelaskan banyak hal.
Silakan Pak Ramson, apa yang kemudian ingin poin-poin kritisnya?
Materinya, ya kan?
Baru ada Building and Better IMF.
Jadi urusan IMF.
Itu memang sekarang ada mix energy kan.
Memang itu terus diawasi lingkungan hidup.
Jadi supaya sekarang bisnis kan udah digital, ya kan?
Yang gitu-gitu aja.
Baru ada yang gitu-gitulah.
Tidak ada keuntungannya secara strategis ya bagi Indonesia.
Kita kan namanya belajar ya terus.
Di mana pun, kapan pun, dan sampai kapan pun.
Tetapi dengan cost hampir 1 triliun.
Dengan dibangga-banggakan ya nggak pas lah.
Ya kan seharusnya harus bisa memberikan solusi terhadap persoalan ekonomi sekarang.
buktinya sekarang rupiah lima belas dua ratus lima puluh
15.250 berarti apa namanya sentimen pasar kan nggak positif.
Seharusnya turun dong langsung.
Artinya depresiasi rupiah itu.
Jangan berlanjut.
Ini malah berlanjut.
Kemarin itu waktu kita bacakan pandangan fraksi di sidang di DPR RI.
Itu masih yang 14.800 terus naik sampai 15.000 berhenti.
Agak turun sedikit.
Sekarang malah dengan mau acara ini.
Rating of IMF and apa ini Bank Dunia ini terdepresi lagi jadi
Berarti sentimen market nggak positif.
Artinya kalau dilihat dari sisi psikologi market ya.
Karena itu kan sebagai data kuantitatif yang bisa menggambarkan bagaimana sentimen market kan.
Oke, baik Pak Wija.
Bicara kembali mengenai substansinya.
Ini tentu kita tahu bahwa saat ini di tengah depresiasi rupiah sampai 15 ribu.
Yang ini kemudian terus menerus menjadi isu yang disoroti oleh publik.
Dengan adanya IMF World Bank meeting ini.
Apa sebenarnya keuntungannya sih?
Kita balik lagi bicara mengenai klaim-klaim keuntungan itu.
Kalau kita berbicara tentang substansi yang dibahas ya.
Memang ini adalah forum global.
Negara punya concern tentang apa saja.
Tentunya isu tentang women, isu tentang lingkungan.
Itu juga merupakan satu yang penting.
Bagi Indonesia penting.
Bagi negara lain mungkin jauh lebih penting.
Tetapi kita harus lihat.
Ada beberapa isu yang sangat krusial bagi kita.
Kita butuh 4.000 triliun.
Dari mana dana itu?
Sebagian dari kita sendiri, sebagian APBN.
Sebagian adalah kita harapkan dari.
Jadi ada begitu banyak forum sebenarnya.
Yang mengadres langsung kepentingan Indonesia.
Belum lagi kalau kita lihat side eventnya.
Misalnya yang dihadiri Pak JK saja ya.
Kemudian Pak JK juga harus berbicara di depan investor-investor besar.
Dari Amerika dan Eropa.
Nah, ini tergantung pinter-pinternya kita mengkapitalisasi kesempatan.
Kalau kita bicara opportunity luar biasa.
Kalau kita berbicara relevansi luar biasa.
Kalau kemudian kita kaitkan ke rupiah?
Bagaimana ini dampaknya?
Mungkinkah ini kemudian bisa mempengaruhi positif terhadap nilai tukar rupiah kita?
Saya rasa ini akan berdampak positif.
Paling tidak yang direct dari masalah persepsi tadi.
Tetapi kalau kita lihat pergerakan rupiah beberapa hari ini.
Apa yang terjadi pada rupiah itu juga terjadi pada mata uang negara lain.
Termasuk mata uang Cina.
Memang Amerika sentimen ekonominya sedang positif.
Kemudian Fed menaikkan suku bunga.
Pengangguran turun, pertumbuhan ekonomi cukup tinggi.
Kemudian diperkirakan tahun depan akan naik lagi 3 kali.
Jadi sentimen-sentimen ini sebenarnya membuat US dollar menguat.
Terhadap hampir semua mata uang di dunia.
Walaupun kita harus diakui ada PR PR internal kita yang harus kita bereskan.
Seperti misalnya masalah current account deficit dan lain sebagainya.
Tetapi ini diadres secara serius oleh pemerintah.
Melalui berbagai kebijakan fiskal dan juga moneter.
Baik, Mbak Eni.
Bang Arsul tadi katakan bahwa tidak ada sentimen positif sebenarnya.
Terhadap rupiah kita bisa terus terdepresiasi.
Meskipun ada acara ini.
Tapi Pak Wijaya juga mengatakan sebaliknya.
Bagaimana menurut kalau Mbak Eni melihat ini?
Jangka sangat pendek.
Memang faktornya banyak.
Tapi yang pasti begini.
Antara keseluruhan sentimen positif.
Saya yakin pertemuan di Bali itu ada sentimen positifnya.
Tetapi ternyata tidak bisa memenuhi yang sentimen negatif.
Sentimen negatif apa?
Terutama nanti kebutuhan valuta asing kita di akhir tahun.
Nah, itu kan cukup besar.
Itu yang membuat orang masih benar-benar ragu gitu.
Nah, artinya ketika ada sentimen ini belum bisa menutupi.
Itu juga nggak bisa dinafikan.
Bahwa ini tidak ada sentimen positif.
Gitu. Itu satu hal.
Nah, hal yang kedua gini, Mas.
Pak Ramson, kalau mengenai agenda ya.
Agenda-agenda yang ada itu bukan tidak penting.
Fintech itu kita sekarang worry sekali.
Gimana pasar kita sekarang.
Pasar bukan hanya fintech.
Tetapi juga ekonomi digital kita.
Ini sudah kita sudah sangat khawatir sekali.
Ini benar-benar dirangsek.
Dan oleh raksasa-raksasa global.
Nah, siapa yang bisa mengendalikan kekuatan ini?
Nggak mungkin hanya satu negara.
Apalagi Indonesia gitu kan.
Ini kan di bawah kekuasaan negara-negara besar.
Nah, lembaga semacam IMF, semacam World Bank ini.
Yang mestinya bisa menjadi wasit.
Nah, artinya bagaimana kita ini menggolkan ini.
Ini dari materi inilah yang nantinya harusnya.
Ya, harusnya ini bisa tadi.
Mengeluarkan satu protokol-protokol yang ke depan kita berharap benar-benar ada satu revitalisasi peran dari IMF dan World Bank.
Jadi selama ini kalau kita lihat ya persoalan ekonomi dunia.
Terutama yang paling krusial kan ini mengenai kemiskinan dan ketimpangan.
Ketimpangan itu tidak hanya urusan Indonesia.
Tapi 3/4 dari PDB dunia itu hanya 3.

Artinya ini kan persoalan yang benar-benar mestinya diadres oleh IMF dan World Bank sebagai lembaga ekonomi internasional gitu kan.
Nah, yang terjadi selama ini kebijakan kebijakan IMF ini yang justru memicu ketimpangan.
Sementara Blood Bank hanya sebagai pemadam kebakaran gitu kan.
Nah, dua lembaga ini sekarang bertemu di Bali.
Nah, sekarang posisi kita bagaimana mengkapitalisasi para anggota.
189 negara itu.
Untuk mempunyai concern yang sama.
Nah, sekali lagi jadi masuk dari isu-isu tadi.
Isu mengenai perang dagang, isu mengenai ketidakpastian global.
Nah, ini bagaimana nanti isu-isu itu bisa dikapitalisasi.
Dan itu akan menelurkan suatu tidak hanya sekedar rekomendasi.
Kalau rekomendasi kan nggak ada tindak lanjutnya.
isu isu yang bisa dikapitalisasi begitu tadi kalau mbak mbak baini katakan

Maksudnya dikapitalisasi itu menjadi ya.

Ya, kalau istilah di dalam pertemuan internasional kan biasanya kita mengenal ada protokol, ada inisiatif gitu.
Dulu kan ada inisiatif Chiang Mai dan sebagainya, ada protokol Tokyo dan sebagainya.
Nah, ini bisa menjadi protokol Bali gitu.
Nah, ini tantangannya sebenarnya.
Tantangan Indonesia dengan biaya yang tadi dikritisi oleh.
ini yang ini
saya perlu klarifikasi

tidak mungkin bank dunia sama imf bisa intervensi mengenai perkawinan
Tidak mungkin Bank Dunia sama IMF bisa intervensi mengenai.
Perkembangan digitalization sekarang bisnis ini.
Nah, di sini kan mereka coba dari sini udah kelihatan topik pembicaranya.
Jadi mereka kan free kompetitif kalau ini IMF sama Bank Dunia.
Jadi nggak mungkin kita yang harus memperkuat fundamental ekonomi kita.
kita belum ada mapping bagaimana pengembangan

Yang industri kompetitif sama yang komparatif kompetitif.
Comparative advantage sama competitive advantage. Kita belum.
tidak mungkin terjadi yang industri kompetitif competitif sama yang kompetitif competitif
kita belum ada
china itu berkembang dulu

Jadi fundamental.

Ini perkembangan teknologi. Ada regulasi Tapi bagaimana kita di dalam negeri memperkuat fundamental.
Ekonomi ini belum kelihatan. Jadi betul. Utang aja yang tadinya zamannya Pak apa namanya Jokowi jadi.
Presiden 2.600 triliun, sekarang sudah 4.227 triliun. Ini data nih. Perkembangan utang nih. Nggak ada utang yang
Dibayar. Oke, baik, ini bagaimana? Jadi gini, itu ya regulasi itu ada yang coveragenya negara. Itu.
Di bawah cover, ada yang lintas negara. Nah, lintas negara ini siapa yang bisa menyelesaikan kalau nggak
Lembaga-lembaga internasional yang kita dorong dia harus hadir gitu kan, harus hadir untuk itu.
Sebagai wasit gitu. Saya ingin menambahkan ya, masalah digital economy ini sangat penting bagi Indonesia.
Karena berbagai regulasi old economy itu tidak berlaku bagi digital economy. Karena dengan
Begitu mudah melalui e-commerce barang keluar masuk suatu negara. Makanya nggak bisa diatur itu. Nah, bagaimana
Kita mengatur ini. Beberapa negara sukses mengeluarkan kebijakan terkait dengan itu. Kita
Harus belajar dari mereka. Kemudian secara kolaboratif negara-negara itu harus bekerja.
Oke, baik Pak Wija, maaf saya harus potong terlebih dahulu. Kita nanti lanjutkan.
Kembali usai jeda sekaligus nanti saya akan tanyakan bagaimana kemudian bisa menjawab segala kritikan.
Dari kubu oposisi misalnya mengenai foya-foya dan sebagainya. Apakah juga Mbak Iris juga merasakan ini?
Hal yang sama, ini terlalu mewah sebenarnya untuk menyelenggarakan sebuah pertemuan meeting tahunan.
Seperti ini. Kita jeda terlebih dahulu, Prime News akan segera kembali sesaat lagi. Oke, baik, Anda.
Kembali di Prime News. Kita masuk segmen terakhir sebenarnya. Kita akan dengarkan apa kemudian konklusi dari masing-masing.
Narasumber saya pada malam hari, saya ingin ke Pak Wija tadi menjawab ini semuanya bagaimana Pak.
Wija, termasuk juga lagi-lagi menegaskan bahwa ini bukan sekedar foya-foya semata, tapi ada loh.
Sebenarnya apa keuntungan yang diraih yang mungkin saat ini juga ada banyak masyarakat yang bertanya-tanya apa.
Fungsinya dengan biaya yang begitu mahal bagi Indonesia sendiri? Manfaatnya ada yang tangible.
Dan yang intangible. Yang intangible ya ini adalah sumber ide. Saya sendiri besok akan stay di Bali.
Sampai selesai untuk belajar bagaimana negara lain mengatur, membuat regulasi tentang berbagai hal.
Termasuk misalnya terkait dengan digital economy, bagaimana mereka menekan tingkat kemiskinan melalui.
E-commerce, digital economy dan lain sebagainya. Ini hal-hal yang sangat penting sebagai sumber fountain of ideas.
Yang tangible jelas sekali. Mungkin yang paling gampang dilihat adalah mereka yang hadir.
Akan belanja. Ini dampak bagi ekonomi Bali dan sekitarnya. Ini luar biasa. Belum lagi kalau kita
Lihat misalnya komitmen investasi, itu luar biasa besarnya. Ada yang mengatakan hampir 1.000 triliun.
Nah, memang di sini yang menjadi tantangan bagi pemerintah kita selanjutnya adalah bagaimana.
Kemudian merubah komitmen itu menjadi investment real.
Jadi ada begitu banyak hal yang bisa kita ambil manfaat. Belum lagi pertemuan.
B2B. Ini orang dari seluruh dunia, investor, donor, hedge fund, kemudian perusahaan yang membutuhkan.
Investasi, orang-orang teknologi, fintech, ini ketemu. Di sinilah mereka akan mencoba membuat sesuatu.
Opportunity opportunity baru, dan saya pikir kita Indonesia, apakah itu pemerintah dan pengusaha.
Pak Wijaya, yang jelas bahwa pertemuan ini disoroti betul oleh teman-teman dari tim Prabowo Sandiaga Uno.
Dengan segala perspektifnya sendiri, menjawab keraguan, kritik itu, tanggapan Pak Wijaya bagaimana?
Jadi begini, ini arah demokrasi ya. Jadi kritik, masukan seperti itu kita harus melihat sebagai
Sesuatu yang produktif. Misalnya pemerintah dikritik harga biayanya terlalu mahal,
Miliar. Ternyata berhasil dihemat hanya menjadi 500 sekian miliar. Saya tidak tahu.
Barangkali penghematan itu juga merupakan respon dari kritik. Kemudian dikritik.
kalau tidak ada kritik belum tentu dikurangin
Pasti pemerintah berusaha efisien, tetapi dengan kritik itu menurut saya membantu pemerintah untuk.
Melakukan efisiensi. Hal yang lain misalnya dampak selanjutnya setelah event ini selesai.
Nah, kritik itu membuat pemerintah betul-betul meyakinkan untuk memfollow up.
Apa yang sudah menjadi komitmen dalam pertemuan di Bali nanti.
Baik, Bang Ramson, yang jelas acara ini sudah berlangsung.
Dan tengah berlangsung begitu ya, dengan data yang tadi sudah Bang Arsul katakan,
Pemikiran-pemikiran Bang Ramson sudah jelaskan tadi, apa yang seharusnya dilakukan pemerintah saat ini?
Karena ini sudah berlangsung acaranya.
Saya pikir yang perlu memperbaiki fundamental ekonomi kita. Ini udah makin berat. Kalau dilihat minyak kita aja, kita.
Itu membutuhkan devisa yang begitu besar.
Jadi satu bulan itu bisa sekitar hampir 2 miliar US dollar.
Ini diketahui di market ini.
Sementara yang diekspor bagian kontraktor luar negeri sekitar 190 ribu barrel per hari.
Tetapi itu bukan balik ke sini, itu di sana uangnya.
Jadi banyak hal sekarang bahwa fundamental ekonomi kita melemah.
Sekarang bunga utang kita tinggi.
Coba kalau pergi sekarang beli obligasi ini di bank, itu bunganya US dollar aja udah tinggi.
Jadi biarpun kita artinya beli surat berharga negara di market, itu bukan semua rupiah. 60%
Jadi juga investornya banyak dari luar.
Berbeda dengan di Jepang, kadang-kadang kita bandingkan di Jepang.
Dan itu pun distribusinya kurang merata.
Beda kalau Jepang biarpun misalnya setengah
Jadi ini yang kita berat kita.
Sekarang BLT BLT, ekonomi kita jadi ekonomi sinterklas.
Yang Bung Karno pun tidak suka dengan ekonomi Sinterklas.
Harus dibuat jadi produktif masing-masing itu.
Jadi dia dapat income, dapat penghasilan dari produktivitasnya masing-masing.
Jadi masih pesimistis dengan acara ini?
Iya, acara ini ya kalau nambah-nambah pengetahuan happy-happy ya oke lah.
Iya kan? Pencitraan lah gitu kan.
Untuk menguatkan rupiah enggak?
Saya lihat malah melemah rupiah.
Di sini hari ini 15.250, boleh dicek sendiri.
Tadi saya cek juga begitu.
Jadi ini bukan bahan gorengan oposisi begitu, bukan ya?
Kita nggak ada, apalagi saya tidak pernah goreng menggoreng. Saya.
Saya ngomong apa adanya aja secara ini.
Artinya saya lihat secara fundamental bagaimana ekonomi ini udah rada berbahaya.
Jadi nggak ada istilah goreng menggoreng.
Artinya kita Direbus saja.
Jadi kadang-kadang kita.
Ini kan banyak apa camat cari selamat lah ya. Gitu.
Jadi yang penting dekat-dekat dengan pemerintah, pengambil keputusan.
Tapi nanti bagaimana keadaan bangsa ini?
Kalau begini caranya terus kan itu yang repot.
Baik, Mbak Eni bagaimana? Pertama yang
Ada pesimistis ya yang memang terus di apa namanya.
Bagus, itu kan sebagai challenge.
Maaf ya, bukan pesimistis sebagai bangsa ya.
Bahwa pertemuan Pertemuan ini maksudnya ya. Oke.
Pertama itu harus menjadi challenge betul-betul ya.
Nanti menunjukkan bahwa yang dikhawatirkan itu harus benar benar diminimalisir.
Nah, yang kedua, memang pembiayanya dikurangi sih Pak Wijan.
Tetapi kalau kita melihat spending dari BUMN yang dipaksa apakah dalam bentuk sponsor dan sebagainya juga cukup besar gitu.
Nah, ini kan juga pasti akan mengurangi kemampuan BUMN untuk kepentingan-kepentingan yang justru lebih urgent dan sebagainya.
Tadi juga disampaikan oleh Bang Ramson itu.
Nah, artinya itu yang harus juga.
Kalau masalah kalkulasi secara jangka pendek, sebenarnya kalau untuk ekonomi Balinya sendiri sudah pasti surplus.
Karena dengan biaya katakanlah 500 plus berbagai macam sponsor untuk yang langsung eventnya, katakanlah kita berpatokan 800 tadi lah gitu.
Nah, dari hotel dan sebagainya, dan hotel akomodasi pariwisata tertutupi lah kalau untuk ekonomi Balinya.
Tetapi investasi pemerintah kan juga tidak sekedar itu.
Untuk mempercantik Bali juga ada lebih dari 3 triliun gitu kan.
Ini kan juga bisa menimbulkan jealous dari daerah-daerah lain.
Bali yang sudah cukup maju dan sebagainya justru dipercantik terus, yang lain kok tidak.
Ini kan juga bisa menimbulkan.
Kalau dari biaya anggarannya ini menurut Anda berlebihan?
Meskipun tadi sudah dikurangi.
Event event internasional itu sebenarnya kalau secara hitung hitungan ekonomi ya memang apa namanya hal yang bisa dikatakan wajar lah.
Memang ini kan event internasional gitu.
Kalau masalah hanya biaya.
Nah, persoalannya adalah.
Biaya itu kan dari sisi kemampuan juga.
Tadi Pak Ramson menyampaikan bahwa posisi utang dan kewajiban utang kita yang masih terus menerus net negatif transfer gitu kan.
Nah, sehingga itu sebenarnya yang harus di challenge.
Pertama nanti yang harus benar-benar dibuktikan adalah apakah dengan pasca Bali itu minimal tidak harus mengembalikan yang capital outflow sudah keluar nih balik ya.
Itu terlalu berlebihan juga karena nggak bisa memaksa, minimal itu bisa menghentikan terjadinya KP.
sehingga ini sebenarnya capital outflow
Sama. Itu.
Itu indikator utama.
Pak Wija singkat saja terakhir. Ya.
Saya sangat optimis dengan dampak dari apa yang terjadi di Bali ini.
Memang ukuran-ukurannya macam-macam gitu ya.
Tetapi kita buktikan saja setelah acara ini dampak bagi rupiah, kemudian multiplier effect bagi ekonomi Bali dan sekitarnya seperti apa.
Parameter-parameter ini nanti akan dengan mudah bisa kita lihat.
Jadi debat ini produktif.
Tapi nanti siapa yang betul, waktu yang akan.
Itu yang akan kita tunggu nanti ya.
Ukurannya ini mas wisatawan.
Kita kan sekarang hanya 13 juta.
Nah, tahun depan kalau tidak lebih dari itu ya berarti seperti kedatangan Raja Salman kemarin gitu kan.
Raja Salman hiruk pikuk semua media memberitakan, tetapi manfaat investasinya nggak ada.
Oke, Bang Rasman terakhir singkat saja.
Yang mengkhawatirkan fundamental ekonomi kita sekarang.
Kalau rupiah terus terdepresiasi sampai 16.000 akan makin banyak PHK, makin banyak perusahaan yang kurang kuat.
Ini yang berbahaya.
Ini yang harus betul-betul dihitung.
Karena nanti bisa terjadi apa namanya gejolak sosial.
Kalau terus terjadi pemiskinan karena melemahnya rupiah.
Sementara kalau BLT BLT terus APBN kita juga nggak cukup.
Nah, itu masalahnya karena utang juga dari market juga terbatas.
Boleh cek sekarang berapa bunga di market itu untuk surat-surat utang negara yang dibuat gitu.
Oke, kita tunggu nanti seperti apa dampak dari IMF World Bank annual meeting ini di Bali.
terima kasih pak wija sudah hadir
Pak Ujang sudah hadir.
Mbak Eni, mudah-mudahan dialog kita juga memberikan perspektif yang lain kepada masyarakat mengenai apa yang tengah berlangsung saat ini di Bali.
Dan tentu kita menunggu komitmen pemerintah ya Pak Wija.
Tentu ada dampak positif yang diharapkan.
Ada pasca pertemuan meeting IMF dan juga World Bank.
Kami akan jeda terlebih dahulu.
Prime News akan segera kembali.
Tentu hasil dari perbincangan kita malam ini tidak ada satu kebijakan pemerintah yang bisa memuaskan semua pihak tentunya.
Dan termasuk juga dengan apa yang sedang diselenggarakan di Bali saat ini.
Ratusan miliar uang rakyat digelontorkan untuk sebuah hajatan akbar di Bali.
Kini tugas pemerintah adalah bagaimana pertemuan akbar tersebut bisa membawa hasil nyata bagi publik di tanah air.
Prime News akan segera kembali sesaat lagi.